Yang mulia Ketua Majelis.
Yang mulia Bapak Saldi Isra.
Yang mulia Bapak Suhartoyo.
Yang mulia Bapak Adi Hidayat.
Dan Yang Mulia Bapak Daniel Yusmik.
Yang mulia Bapak Guntur Hamzah.
Yang mulia Bapak Ridwan Mansur.
Yang mulia Bapak Arsul Sani.
Yang Mulia Ibu Eni Nurbaningsih.
Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada DKPP.
Saya Hedi Lugito, Ketua DKPP RI.
Didampingi dua anggota DKPP lainnya.
Idewa Kadek Wiarsara Kasandi.
Dari namanya sudah kelihatan kalau dari Bali.
Kemudian yang di kiri saya.
Dua anggota DKPP yang lainnya tidak bisa hadir.
Satu Bapak J. Kristiadi.
Karena beliau sedang bersidang di luar daerah.
Dan juga Ibu Ratna Dewi Petalolo.
Juga melakukan persidangan di luar daerah.
Jadi kami cuma bisa hadir bertiga.
Ini Pak Ketua ini apa ini?
Kok nggak cukup anggotanya dijawab langsung oleh beliau tadi?
Jadi ada beberapa poin di dalam permohonan pemohon itu.
Yang menyoal apa yang Bapak lakukan terkait dengan penyelenggara pemilu.
Nanti disampaikan mungkin 15.
Nanti kita akan mendalami apa yang disampaikan itu.
Dan untungnya pihak-pihak ini nggak akan menanya Bapak.
Cuma ini dialog dengan hakim saja yang disaksikan oleh pihak pihak ini.
Kalau diserahkan yang lain nanti pertanyaannya jadi lebih panjang.
Ketua dan anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia.
Kemudian yang saya hormati para pemohon.
Juga yang saya hormati para termohon.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sesuai dengan undangan dari Mahkamah Konstitusi.
Dkpp diminta memberi keterangan.
Sesuai dengan fungsi serta kewenangannya.
Dalam hal yang berkaitan dengan perkara nomor satu.
Dan perkara nomor 2 PHPU.
Dalam kesempatan ini saya mohon izin untuk menyampaikan beberapa.
Hal yang menyangkut kewenangan di KPP.
Jadi DKPP paling tidak diberi amanat.
Oleh pasal 155 Undang-Undang Nomor 7 2017.
Diberi kewenangan untuk memeriksa.
Dan memutus aduan atau laporan.
Adanya dugaan pelanggaran kode etik.
Yang dilakukan oleh anggota KPU, KPU RI.
Dan anggota KPU kabupaten kota.
Juga anggota Bawaslu RI.
Dan anggota Bawaslu Kabupaten Kota. DKPP.
Memanggil para penyelenggara pemilu.
Yang diduga melakukan pelanggaran kode etik.
Untuk dimintai keterangan atau diberi kesempatan.
Juga memanggil para pelapor, saksi, atau pihak lain.
Terutama pihak terkait untuk dimintai keterangan.
Termasuk dimintai dokumen atau bukti.
Kemudian DKPP juga bisa memanggil saksi.
Dan juga mengundang saksi ahli.
Semuanya dilakukan sebelum memberikan keterangan saksi.
Dalam menjalankan fungsi selaku lembaga.
Pelanggaran kode etik penyelenggara pemilu.
Dkpp terikat pada hukum acara.
Yang diatur oleh Peraturan DKPP nomor 3 tahun 2000.
Tentang pedoman beracara kode etik penyelenggara pemilu.
Ada pun prosedur-prosedur penanganan pengaduan.
Dilakukan melalui berbagai tahapan.
Siapa yang bisa mengadukan ke DKPP?
Adalah masyarakat yang memiliki hak pilih.
Artinya setiap masyarakat yang memiliki hak pilih.
Boleh melakukan pengaduan ke DKPP.
Dari pengaduan-pengaduan tersebut.
Kita lakukan verifikasi material.
Kemudian tahap berikutnya dilakukan pencatatan.
Di buku registrasi perkara.
Penetapan setelah memenuhi syarat.
Bahwa perkara ini diregistrasi.
Kita jadwalkan untuk disidangkan.
Dkpp kan tentu saja akan memanggil para pengadu atau pelapor.
Saksi untuk hadir di persidangan.
Tahap pemanggilan paling tidak harus dilakukan.
5 hari sebelum dilaksanakan sidang.
Memeriksa tentang kedudukan hukum pengadu.
Mendengarkan keterangan pengadu dan atau pelapor.
Mendengarkan keterangan dan pembelaan teradu atau terlapor.
Mendengarkan keterangan saksi di bawah sumpah.
Mendengarkan keterangan ahli di bawah sumpah.
Mendengarkan keterangan pihak terkait.
Memeriksa dan mengesahkan barang bukti.
Putusan ditetapkan lewat rapat pleno.
Seluruh anggota majelis dan anggota DKPP.
Pleno DKPP selalu mencapai mufakat.
Tidak, belum pernah selama periode saya.
Belum pernah terjadi dissenting opinion.
Jadi selalu bulat dalam menetapkan putusan atau sanksi.
Bapak Ibu yang saya hormati.
Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Jadi berdasarkan data tahun 2020.
Dkpp sudah memeriksa sebanyak 322 aduan.
Sangat besar. Artinya setiap hari satu.
Tidak semuanya menyangkut soal tahapan pemilu.
Ada juga dugaan dugaan pelanggaran etik yang non tahapan pemilu.
Misalnya soal penyalahgunaan minuman keras di kantor.
Perselingkuhan antar penyelenggara pemilu.
Dan perbuatan asusila lainnya.
Jadi tidak semata-mata tentang yang berkaitan dengan tahapan pemilu.
Perkara terbesar di luar tahapan pemilu adalah perkara asusila.
Tapi masih terbesar 90% masih perkara tahapan yang berkaitan dengan tahapan pemilu.
Untuk jumlah pengaduan 3 bulan terakhir ini.
Mulai Januari sampai bulan.
Sampai tanggal 2 April kemarin.
Jumlahnya mencapai 166 pengaduan.
Pengaduan berkaitan dengan tahapan pemilu.
Jadi Bapak Ibu yang bisa bayangkan betapa besarnya jumlah pengaduan ke DKPP.
Dan.
yang mulia majelis hakim konstitusi
Dari jumlah 322 pengaduan tersebut,
Yang ditangani DKPP tahun 2020.
Dengan teradu ketua dan anggota KPU RI.
Terkait dengan pendaftaran pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Bapak Prabowo Subianto dan Bapak Gibran Rakabuming Raka.
Perkara itu diregistrasi dengan nomor perkara 135, 136, 137, dan 1.
Dalam memeriksa perkara tersebut, DKPP.
Berpegang teguh pada pedoman beracara kode etik penyelenggara pemilu.
Semua tahapan sudah kita lalui.
Pada akhirnya DKPP mengambil keputusan dan dibacakan terhadap empat perkara tersebut.
Putusan sudah dibacakan pada tanggal 5 Februari 2025.
Yaitu terkait putusan perkara nomor 135, 136, 137, dan 1.
Adapun putusan DKPP itu dibacakan secara terbuka.
Dan bisa disaksikan lewat channel YouTube.
Yang mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Bersamaan ini sudah kami lampirkan.
Putusan yang untuk perkara 135, 136, 137, dan 145.
Sudah kami serahkan kepada Yang Mulia Majelis Mahkamah Konstitusi.
Demikian yang bisa kami sampaikan dalam kesempatan ini.
Terima kasih sekali lagi atas kesempatan yang diberikan kepada DKPP.
Selanjutnya bila ada pertanyaan-pertanyaan.
Saya harapkan pertanyaan tidak sampai menyangkut pada pokok perkara.
Meskipun sebagai penyelenggara pemilu, diberi tugas sebagai majelis etik yang secara etika tidak dibenarkan.
Membicarakan putusan putusan DKPP di luar persidangan.
Jadi karena putusan DKPP sudah kami serahkan kepada Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kami serahkan sepenuhnya untuk melakukan pengajian.
Tapi pasti hakim konstitusi punya cara sendiri juga tuh untuk bisa membongkar pagar itu.
Pertama dimulai Yang Mulia Profesor Arief Hidayat.
Baik, terima kasih Pak Ketua.
Yang pertama saya komentar begini. Ini ada mantan murid suruh dosennya mempelajari ini tadi.
Salah satu murid di Undip, yang kemudian juga Pak Hasim itu asisten saya.
Jadi ini kok saya suruh mempelajari.
Ini saya betulkan karena masih junior.
Dimohon tidak pelajari ya.
Berkas yang sudah dikirim tidak dipelajari, tapi dimohon untuk menjadi pertimbangan.
Baik, terus kemudian begini.
DKPP itu kuasi peradilan etik ya.
Oleh karena itu saya setuju yang tidak bisa disampaikan adalah.
Bagaimana situasi perkembangan yang ada di rapat permusyawaratan anggota itu nggak bisa keluar memang.
Tapi kalau ada beberapa hal yang kita tanyakan, mestinya ini juga karena badan peradilan yang pengen untuk mengetahui semuanya, ya harus dibuka.
Jadi batas-batasnya adalah apa yang berkembang dalam rapat permusyawaratan anggota DKPP itu nggak bisa.
Misalnya itu tadi, ini yang selingkuh, ini yang minum keras siapa, ini nggak usah.
Pokok yang dihasilkan bisa disampaikan kita secara terbuka.
Dan ini untuk menjadi pelajaran bagi seluruh bangsa Indonesia karena mendapat respon yang sangat positif dari masyarakat Indonesia di persidangan-persidangan Mahkamah Konstitusi.
Baik, yang pertama begini.
Saya ingin mengetahui bagaimana ketaatan para penyelenggara.
Dkpp dihadirkan ke mahkamah.
Itu pemohon satu, nanti kita minta direspon ya.
Pemohon satu itu di dalam dalilnya mengatakan begini.
Lumpuhnya independensi penyelenggara pemilu akibat intervensi kekuasaan dan intervensi kekuasaan dalam pencalonan paslon nomor 2.
Jadi pemohon satu itu mendalilkan lumpuhnya independensi penyelenggara pemilu akibat intervensi kekuasaan.
Sedangkan pemohon dua itu mendalilkan begini.
Ketidakefektifan dan keperpihakan penyelenggara pemilu.
Di dalam salah satu uraiannya mengatakan ada kolaborasi antara ketiga lembaga.
Kpu, Bawaslu, dan DKPP.
Ini tiganya bermain untuk kepentingan bersama.
Sehingga DKPP dipanggil ke mahkamah untuk memberikan penjelasan.
Bagaimana kepatuhan ketaatan adresat putusan DKPP.
Persoalan yang menyangkut pencalonan.
Persoalan pencalonan itu sangat keras muncul dalam persidangan mahkamah sekarang ini.
Jadi berkenaan dengan KPU.
Langsung melaksanakan putusan Mahkamah nomor 90.
Tanpa membuat merubah.
Ada macam macam hal yang terjadi pada waktu proses pencalonan sampai penetapan pencalonan.
Itu mohon bisa disampaikan ureanya di persidangan ini.
Kemudian yang berakhir pada amarnya.
Kemarin itu juga muncul di persidangan ini.
Besok kalau ada pelanggaran lagi ya harus dibuang.
Sampai nggak selesai-selesai itu ya kan.
Ini supaya bisa dijelaskan kepada kita.
Apakah ada persoalan persoalan yang serius?
Pada waktu pelaksanaan atau pencoblosan yang dilaporkan kepada DKPP.
Dan kalau ada, putusannya bagaimana?
Kemudian bagaimana ketaatan dan bagaimana perbaikan perbaikan dalam rangka itu.
Apakah ada persoalan persoalan etika yang dilaporkan pada waktu penghitungan suara sampai ke rekapitulasi suara?
Baik di tingkat TPS, di tingkat PPK, sampai di tingkat kabupaten kota, provinsi, dan tingkat nasional.
Sehingga kita semua bisa mencermati.
Karena memang ini adalah dalil dari para pemohon.
Jadi mahkamah tidak mengada-ada, ingin membuka sesuatu yang tidak perlu.
Tapi mahkamah karena ini berkepentingan menjawab dalil dalil dari permohonan.
Tadi yang dua tadi, lemahnya atau tidak berfungsinya atau independensi dari lembaga penyelenggara pemilu itu kan tiga-tiganya.
KPU, Bawaslu, dan DKPP penyelenggara pemilu.
Direspon dengan sebaik baiknya.
Terima kasih, saya kira itu dulu Prof. Saldi.
Terima kasih untuk keterangannya, Pak Ketua.
Ini apa yang disampaikan Pak Ketua tadi sebenarnya itu nuansa percakapan kita juga.
Apakah perlu DKPP dihadirkan atau tidak sebetulnya?
Karena sidang hari ini tentu tidak bermaksud untuk menilai apa yang sudah dikerjakan oleh DKPP.
Apalagi sampai membatalkan, udah pasti tidak.
Tetapi memang ada dalil yang disampaikan.
Ada karena tidak independensi dari penyelenggara pemilu yang kami pahami itu adalah.
KPU, Bawaslu, dan juga DKPP.
Karena itu kami kemudian mengundang.
Nah, saya satu saja sebetulnya.
Ini ada fakta persidangan.
Ada putusan MK nomor 9.
Kemudian atas dasar itu KPU mengeluarkan surat edaran.
Ini dari surat edaran ini dalam persidangan juga terungkap bahwa.
Pada saat putusan MK, DPR itu masih reses.
Ini dugaan saya paling tidak, surat edaran ini semacam terobosan hukum.
Untuk merubah PKP.
Kpu yang terkait dengan syarat calon presiden.
Nomor 19 ya kalau tidak salah.
Nah, pernah ada putusan MK tahun 2009.
Setelah putusan malamnya itu KPU merubah PKPU.
Untuk menyesuaikan dengan putusan MK.
K.
Tapi dari dokumen yang kami coba telusuri.
Pada tahun 2009 itu PKPU belum diwajibkan dimuat dalam berita negara.
Atau dengan kata lain, belum diundangkan.
Dan putusan MK juga ada menyatakan bahwa setelah itu.
Perubahan itu harus konsultasi kepada DPR.
Hukum yang ada memang.
Ya, ini tidak harus menjawab dari DKPP ya.
Tetapi ini fakta persidangan.
Mungkin kalau bisa memberikan keterangan.
Untuk menjadi pertimbangan hakim.
Dari seluruh proses yang ada.
Itu saja mungkin minta masukan informasi terkait hal itu.
Pak Ridwan, yang mulia Pak Ridwan, silakan.
Baik, terima kasih yang mulia pimpinan.
Terima kasih kepada Pak Ketua DKPP dan juga tim yang sudah hadir.
Saya karena sudah dikunci tadi.
Ada beberapa pertanyaan terpaksa tidak saya akan ajukan.
Nah, namun demikian ada satu pertanyaan.
Yang kira-kira mirip dengan apa yang disampaikan oleh Yang Mulia Prof.
Iya.
Begini Pak Ketua dan juga tim.
Karena kan kita memang ada hal memang yang tidak mungkin diungkap.
Tetapi ada pertanggungjawaban publik.
Public accountability yang mengenai kegiatan lembaga.
Mengenai kinerja pejabat publik.
Nah, saya mudah-mudahan ini tidak termasuk yang dipagari.
Yang dimaksud oleh Pak Ketua tadi.
Tentunya mahkamah ini, kita ini.
Yang mahkamah yang mulia ini kan antara lain kita akan menilai, mempertimbangkan dari dalil dan semua yang ada disampaikan oleh para pihak di dalam persidangan ini.
Nah, saya ingin menyampaikan bahwa berarti kita harus tidak bisa lepas dari apa yang ada di dalam persoalan yang terjadi untuk kita sidangkan dan kita putus tentunya.
Netralitas. Saya ingin tanggapan dari Bapak sebagai ketua DKPP.
Karena ada dalil pemohon kedua itu yang menyebutkan bahkan juga menganggap bahwa DKPP itu tidak netral.
Karena melindungi termohon dengan cara tidak mengindahkan putusan DKPP itu sendiri.
Kemudian merambah ke Bawaslu yang dianggap tidak responsif dan tidak progresif.
Karena banyak sekali yang tidak diregister.
Padahal pelapor itu adalah mereka-mereka yang kadang-kadang tidak punya pendidikan.
Tapi dia tahu ada hal-hal yang tidak pada tempatnya untuk dilakukan oleh apakah itu petugas ketika pemilihan dan sebagainya.
Nah, untuk saya ingin penjelasan kira-kira setidak-tidaknya Bapak menerangkan, kita menghormati tentunya di sana ada pemohon satu.
Pemohon dua, termohon, pihak terkait dan sebagainya.
Mudah mudahan bisa diterangkan kalau ada bagaimana, kalau tidak atau miss seperti apa, itu saya kira.
Berikut yang mulia Prof. Eni, silakan.
Baik, terima kasih Pak Ketua.
Tadi saya tidak mau bertanya sebetulnya, tapi ketika Pak Ketua DKP mengatakan, wah ternyata juga ada yang asusila di situ ya.
Tapi saya tidak akan bertanya soal pokoknya di situ, Pak.
Hanya ada yang menggelitik itu adalah ketika dalil pemohon itu berkaitan dengan mempersoalkan independensi dari penyelenggara.
Khususnya dari KPU Bawaslu yang kemudian dinilai dari mulai panselnya dianggap bermasalah. Seperti.
Nah, saya ada pertanyaan ringkas ya.
Ada nggak laporan yang disampaikan ke DKPP?
Itu tidak terkait di luar asusila loh ya.
Yang terkait dengan penyelenggara itu soal independensinya itu.
Seperti apa kemudian tanggapan atau yang sudah dilakukan oleh DKPP terkait dengan hal itu?
Nanti Pak Ketua, nanti setelah Pak Ketua menyampaikan akan ada respon dari Pak Ketua.
Baik, terima kasih Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi atas beberapa pertanyaannya.
Terutama senior saya, dosen saya dulu, Prof. Arief.
Terhadap pencalonan capres dan cawapres.
Sudah kita periksa, tadi saya sampaikan ada 4 pengaduan yang khusus pencalonan capres dan cawapres.
DKPP sudah memberikan sanksi untuk Ketua KPU, Saudara Hasyim Asyari.
Peringatan keras terakhir.
Dan peringatan keras untuk anggota KPU yang lain.
Mengapa dibedakan antara anggota KPU dan ketua KPU?
Karena DKPP, putusan DKPP itu bukan kepada lembaga, tapi kepada individu-individu penyelenggara pemilu.
Jadi yang diputus itu adalah pelanggaran etik yang dilakukan oleh individu-individu penyelenggara pemilu, bukan lembaga.
Ada ketidaknetralan, sampai sejauh ini belum ada pengaduan ke DKPP yang berkaitan dengan netralitas penyelenggara pemilu.
Apakah ada pengaduan yang berkaitan dengan penghitungan suara?
Enam pengaduan itu di antaranya adalah terkait persoalan penghitungan suara dan rekap.
Hanya dari 166 ini belum kami sidangkan.
Masih dalam pemeriksaan verifikasi administrasi dan verifikasi material.
Jadi belum kami jadwalkan sidang.
Karena persidangan yang kami lakukan saat ini masih menyidangkan sisa-sisa perkara tahun kemarin yang belum selesai.
Di antara penyelenggara pemilu dan bagaimana tingkat kepatuhan penyelenggara pemilu terhadap.
Kode etik penyelenggara.
Pemilu. Dan apakah putusan DKPP?
Jadi setiap kali DKPP memutus perkara selalu disertai penetapan bahwa.
Selambat lambatnya 7 hari sejak diputuskan harus dilaksanakan.
Sekaligus memerintahkan Bawaslu untuk mengawasi jalannya putusan ini.
Dan sejauh ini hampir semua putusan DKPP dilaksanakan.
Mulai dari putusan yang sifatnya peringatan, peringatan keras, bahkan pemberhentian.
Karena sudah banyak anggota KPU dan Bawaslu, terutama di tingkat kabupaten kota yang diberhentikan.
Tolong disampaikan oleh Mas Tio.
Berapa banyak? Sudah banyak.
Baik pemberhentian tetap maupun pemberhentian dari jabatan.
Jadi tadi Prof Harif nyinggungi.
Peringatan keras berkali kali kok tidak diberhentikan.
Jadi DKPP dalam memeriksa perkara.
Itu fokus pada pelanggaran etik yang diadukan.
Berapa besar derajat pelanggaran etik perkara itulah kita lakukan hukuman atau putusan.
Sanksi sesuai dengan derajat yang diadukan.
Dan bukti bukti yang terungkap di persidangan.
Dan tidak semua pengaduan itu diberi sanksi.
Dari tahun saya tadi sebutkan.
Di tahun 2023 itu yang di.
Kasus banyak yang direhabilitasi.
Jadi DKPP memang.
Dijatuhi sanksi juga pernah.
Pernah menerima beberapa sanksi.
Pernah direhabilitasi di kasus yang lain.
Kira-kira gambarannya seperti itu.
Seorang penyelenggara pemilu itu dalam setahun.
Bahkan mungkin sampai 15 kali.
Tapi tidak semua aduan itu terbukti.
Peringatan keras atau peringatan keras terakhir.
Kita berhentikan dari keanggotaan.
Bahkan ada putusan DKPP.
Yang bersangkutan tidak layak.
Untuk saat ini dan selamanya.
Kalau pelanggarannya sangat berat.
Kemudian Prof. Daniel Yusak, kemudian.
Nurbaningsih yang saya hormati.
Memang yang paling banyak.
Belum ada pengaduan yang berkaitan.
Dengan independensi. Belum ya.
Bukan berarti tidak ya, belum ada pengaduan.
Berpihak pada salah satu.
Partai politik itu pernah diadukan.
Tidak boleh menjadi penyelenggara pemilu.
Terindikasi kuat bahkan yang terbukti.
Itu biasanya tercermin lewat pengaduan.
Misalnya penyelenggara pemilu A.
Indikasinya dia berpihak pada.
Belum kami terima pengaduan itu.
Mohon maaf bila ada kekurangannya.
Prof Arief mau memberikan respon lagi.
Atau paslon 1 dan paslon 2.
Ke DKPP mengenai KPU.
Persoalan apa yang dilaporkan?
Tindak lanjut yang diadukan Bawaslu.
Ada yang direhabilitasi, ada yang diberi sanksi.
Misalnya Bawaslu tidak dianggap.
Dianggap tidak menindaklanjuti pengaduan.
Bawaslu dilaporkan karena tidak menindaklanjuti.
Dan kita tindak lanjuti, Prof.
Kita tindak lanjuti, kita sidangkan dan kita.
Kita sudah pleno tapi belum dibacakan putusannya. Iya.
Silakan diskusi dulu atau kembali ke tempat diskusi lagi.
Jadi untuk kasus yang.
Bagi-bagi susu, bagi-bagi susu.
Tapi ini yang teradunya adalah Bawaslu RI dan Bawaslu Jakarta Pusat.
Sudah kita sidangkan dan sudah kita plenokan, hanya belum kita.
Belum dibacakan, jadi belum bisa kami sampaikan, Prof.
Karena saking banyaknya jadi lupa sudah dibaca atau belum itu.
Jadi sudah kita plenokan, hanya belum kita bacakan.
Tapi saya ingat gini tadi, pada waktu kita memanggil empat menteri sampai.
Menko-nya aja bilang begini Mas Edi untuk pelajaran ini.
Bilangnya semoga keterangan kita bermanfaat untuk pengambil putusan, menjadi pertimbangan.
Ini tadi mempelajari itu saya bingung sekali itu, Mas.
Saya sedikit saja Pak Ketua DKPP.
Begini, ada pandangan bahwa badan peradilan sekalipun, apalagi kuasi ya, badan peradilan.
Sekalipun terhadap produk-produk putusan itu memang betul.
Itu kemudian tidak boleh didiskusikan, diperdebatkan, apalagi mendefend putusan.
Jangankan terhadap putusan hakim yang bersangkutan.
Hakim lain pun tidak boleh diperlakukan oleh hakim yang lain sebagaimana hal hal yang saya sampaikan tadi.
Kalau tidak mau menjawab, karena ini krusial perlu saya sampaikan di persidangan.
Seandainya pun Bapak tidak mau menjawab, paling tidak sudah tercover dari salah sidang hari ini.
Begini, kami tadi mencoba membaca putusan 135 sampai 141 itu, Bapak.
Sebenarnya saya ingin mencari pertimbangan hukum.
Di mana sih pendapat DKPP berkaitan dengan sikapnya dalam menilai
Pendaftaran Prabowo Gibran itu.
Selain kemudian di amar menjatuhkan putusan sanksi sanksi kepada teradu itu.
Sebenarnya pada titik itu di mana, bagaimana sikap DKPP itu saja sebenarnya.
Apakah memberikan penilaian bahwa yang dilakukan oleh teradu itu sudah benar atau salah.
Karena memang menjadi kewajiban semua hakim sebenarnya, Bapak.
Kita memang tidak boleh memperdebatkan, mendiskusikan dan sebagainya, apalagi mendefend tadi.
Tapi ketika ada warga atau pencari keadilan khususnya.
Menanyakan maksud daripada putusan itu wajib bagi hakim yang bersangkutan menjelaskan.
Sekedar menjelaskan, bukan mendiskusikan dan kemudian apalagi memperdebatkan.
Mohon saya bisa diberikan penegasan.
Saya kira karena ini juga persidangan, saya kira juga Bapak bisa mendapatkan protek.
Tidak akan melanggar kode etik itu.
Karena yang membutuhkan adalah Mahkamah Konstitusi, sebuah badan peradilan juga.
Yang diperiksa DKPP dalam perkara aduan itu adalah.
Dugaan pelanggaran etik yang dilakukan oleh KPU.
Dugaan pelanggaran etik yang kami periksa bukan persoalan hukum sah dan tidaknya pencalonan.
Ada nggak pelanggaran etik yang dilakukan oleh KPU ketika dia melakukan
Putusan DKPP jelas ternyata ada pelanggaran etik.
Tapi DKPP tidak membuat putusan hukum sah dan tidaknya pencalonan.
yang kita nilai ada enggak pelanggaran etik yang dilakukan oleh kpu
Apa yang dilanggar oleh
KPU semuanya sudah kami tuangkan dalam putusan kami, Prof.
Itu ada dua poin paling tidak itu kan.
Sudah kami tuangkan di dalam putusan kami.
Jadi semata-mata adalah pelanggaran etik oleh KPU dalam menangani perkara.
Dalam menerima pendaftaran capres dan cawapres.
Sah dan tidaknya, KPU memang melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi.
Tapi dalam melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi MK.
Juga KPU harus memperhatikan tata cara, memperhatikan pedoman administrasinya.
Agar tidak merugikan pihak lain.
Jadi yang kami periksa semata-mata etiknya KPU.
Tidak berkaitan dengan hukumnya.
Kalau Pak Dewa ingin menambahkan, silakan.
Yang mulia Hakim Mahkamah Konstitusi yang kami hormati.
Pada prinsipnya sebagaimana disampaikan oleh saudara ketua kami tadi.
Bahwa DKPP telah memeriksa dan memutus perkara terkait dengan pencalonan presiden dan wakil presiden.
Nah, secara ringkas izin saya sampaikan.
Sikap DKPP dalam menilai perkara ini.
Bahwa melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi secara hukum maupun etik adalah sebuah kewajiban.
Karena lembaga penyelenggara pemilu terikat olehnya.
Dan itulah ketentuan konstitusi kita.
Namun saya mencermati ya berbagai pendapat soal.
Apakah putusan Mahkamah Konstitusi itu perlu diatur dalam peraturan KPU atau tidak?
Ini memang keadaan hukumnya berbeda dengan pemilu pemilu sebelumnya.
Berbeda dengan putusan-putusan Mahkamah Konstitusi sebelumnya.
Karena sejak tahun 2022 KPU telah memiliki peraturan KPU tentang pembentukan peraturan dan keputusan di lingkungan KPU.
Yang kami nilai, sebagaimana disampaikan oleh saudara ketua,
Tentu adalah tindakan para teradu, siapa pun itu dalam perkara DKPP.
Apakah patut atau tidak, dan seterusnya.
Karena dalilnya sekira telah menjadi pengetahuan umum.
Seseorang yang diduga atau bahkan terbukti melanggar hukum tentu melanggar etik.
Tidak melanggar hukum bukan berarti tidak melanggar etik.
Dan itulah yang kemudian kami gali dan terungkap fakta-fakta dalam persidangan.
Jadi bahwa terhadap satu hal yang menyangkut hak warga negara.
Sesuatu yang menyangkut hal-hal fundamental bagi kehidupan berbangsa dan bernegara.
Apalagi itu telah diputus oleh Mahkamah Konstitusi.
Apa pun situasi pada saat itu menurut kami memang harus dilaksanakan.
Sebagaimana diatur dalam tata cara ya dan tata kelola pemilu yang baik itu juga diperhatikan.
Saya kira itu sedikit tambahan dari kami.
Sebagaimana yang mulia tadi sampaikan.
Bahwa rinciannya telah kami tuangkan dalam putusan.
Tidak akan saya uraikan secara lebih detail.
Demikian, lebih kurangnya saya mohon maaf. Terima kasih.
Rasanya sudah cukup ya, saya kembalikan ke Pak Ketua.
Baik, terima kasih Pak Ketua dan Bapak-bapak anggota DKPP atas keterangannya.
Untuk menjadi pertimbangan dalam penjatuhan putusan nanti.
Yang mulia Ketua dan anggota Majelis Mahkamah Konstitusi.
Atas kesempatan yang diberikan pada kami.
Mohon maaf bila keterangan kami tidak bisa memuaskan semua pihak.
Yang kami sampaikan bisa menjadi pertimbangan bagi mahkamah untuk mengambil keputusan.
Akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik kepada pemohon 1, pemohon 2, dan termohon, pihak terkait dan Bawaslu.
Rangkaian persidangan sudah untuk hari ini sudah selesai.
Mahkamah akan mengesahkan bukti yang diajukan oleh pihak pihak dulu.
Mengajukan bukti tambahan P310 sampai 312, betul?
Kemudian termohon T66 sampai T67, Pak. Betul?
Kemudian pihak terkait PT 50 sampai dengan PT.
Bawaslu mengajukan bukti tambahan PK.
Kemudian yang perkara nomor 2 dari pihak terkait.
Menambahkan bukti PT 13A sampai dengan 13G dan PT.
Termohon perkara nomor 2 ya.
Bukti 66 sampai dengan bukti T70.
Oleh karena itu tidak diverifikasi ini.
Formulir untuk kejadian khususnya.
Tambahkan ya, karena ini penting ini.
Nanti diperbaiki juga daftar buktinya.
Hasil kecamatan seluruh Indonesia.
Provinsi, kabupaten, dan kecamatan.
Untuk hard file-nya yang mulia.
Untuk satu kecamatan dokumennya.
Jadi kalau satu kali print.
Itu berarti hanya 40 sampai.
Dan jumlah kecamatan seluruh.
Soft filenya akan kami serahkan.
Iya. Yang T69 tadi, Pak, ya.
Ini juga menjadi perhatian untuk.
Pemohon dan pihak terkait.
Dan file keterangan keterangan ahli dan saksinya.
Sekiranya ada hal-hal yang masih.
Meskipun ini persidangan persidangan terakhir.
Memang kesimpulan dalam persidangan persidangan.
Krusial dan tertinggal ini.
Melalui penyerahan kesimpulan itu.
Tapi bagi pihak-pihak termasuk.
Yang file-file keterangannya belum diserahkan.
Tapi kok masih ada lalu lintas penyerahan.
Dokumen dokumen yang kemudian.
Keabsahannya bisa menimbulkan persoalan.
Untuk itu tadi para hakim menyepakati.
Ruang untuk penyampaian semacam kesimpulan.
Merespon. Jadi para pihak juga boleh merespon.
Apa yang disampaikan oleh.
Dalam kesimpulan.
Macam tidak konsistenan di PMK maupun.
Penanganan-penanganan pilpres sebelumnya, tapi ini karena memang dinamikanya berbeda juga untuk persidangan pilpres hari ini.
Oleh itu mohon bisa dipahami.
Sehingga tadi kami berdelapan sudah sepakat bahwa mekanisme penyampaian hal yang perlu disampaikan.
Sebagai bentuk kelengkapan dari proses persidangan ini bisa disampaikan melalui forum kesimpulan itu.
Kemudian waktunya disediakan pada tanggal 16 April 2024 selambat-lambatnya pukul 12 langsung diserahkan kepada kepaniteraan.
Kak, Yang Mulia, apakah itu sekalian dengan bukti-bukti tambahan?
Tanggal 16 jam 12.
Jadi bukti silakan kalau memang masih ada, hanya nanti tidak bisa kami sahkan di persidangan.
Meskipun juga bagian yang akan kami pertimbangkan dalam putusan.
Dan kemudian kekurangannya tentunya pihak-pihak sudah tidak bisa melakukan isage lagi.
Apakah saya boleh menambahkan beberapa hal lagi?
Kalau saya mau menambahkan beberapa pertanyaan masih mungkin.
Begini, tadi ada beberapa PowerPoint yang disampaikan oleh tiga menteri.
Menteri Erlangga, Keuangan dan Menteri Sosial.
Apakah itu dimungkinkan juga bisa kami dapatkan yang mulia?
Nanti biar kepaniteraan bisa, karena itu sudah milik publik juga di persidangan.
Dan juga kami ingin mohon karena kemarin waktu.
Pihak terkait menyampaikan ahli.
Saudara Hasbi dan Saudara Kodari.
Juga ada PowerPoint yang disampaikan.
Kami mohon kalau kami juga bisa mendapatkan itu.
Dan sekaligus juga apabila dimungkinkan.
Keterangan ahli dan afidavit dari pemohon satu.
Seandainya itu dimungkinkan untuk didapatkan.
Kami akan berterima kasih sekali yang mulia.
Kalau untuk pemohon satu mungkin aksesnya tidak terbuka ya.
Karena memang saling berhadapan.
Sebelum ditutup, terima kasih.
Jadi permohonan yang sama kami ajukan seperti pemohon dua.
Untuk keterangan tertulis dari pihak terkait, ahlinya pihak terkait.
Dan kemudian juga dari para pemberi keterangan tadi.
Terima kasih atas kesempatan diberikannya untuk menyusun kesimpulan.
Namun demikian pemohon satu.
Sekiranya hari tanggal 16 itu adalah hari pertama masuk dari libur panjang.
Diperkenankan tanggal 16 pukul 16 yang mulia.
Karena hari efektif itu tinggal 2 hari, Pak Heru.
Itu untuk kami bermusawarah dan membaca putusan nanti.
Sehingga memang harus dipaksakan untuk di 16 itu harus sudah.
Sekiranya akan mengajukan kesimpulan di hari itu.
Baik, Pak Mulia, jadi diralat tadi.
Jam 16 juga yang mulia. Terima kasih yang mulia.
Ya, kami kurang jelas tadi apa yang disampaikan untuk supaya klarifikasi lebih tepat.
Jadi kami akan mengajukan tanggal 16 bersamaan juga dengan permintaan yang mulia tadi.
Bahwa kami juga akan memasukkan bersamaan dengan kesimpulan itu terhadap keterangan keterangan ahli pada tanggal 16 itu juga.
Pak Oto, itu kan keterangan keterangan ahlinya masih berbentuk hard copy.
Nanti diserahkan berbarengan dengan itu.
Kalau mengenai soal keterangan dari pemerintah tadi.
Dari menteri itu apa kami bisa dapatkan nggak?
Bisa, nanti setelah ini bisa ke kepanitraan akan diberikan kopinya.
Dari Bawaslu dan KPU cukup, Pak.
Baik, terima kasih kepada semua pihak atas terselenggaranya sidang ini dengan baik.
Mahkamah akan bisa mempertimbangkan fakta fakta hukum yang ada di persidangan.
Secara komprehensif dan secara objektif karena berkat dukungan dari para pihak yang.
Menjadi bagian dari persidangan beberapa hari ini.
Kemudian untuk putusan nanti tentunya akan diberitakan oleh kepaniteraan.
Dengan tenggang waktu yang cukup beberapa waktu sebelum putusan dibacakan.
Sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Sir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV.